Taufan punya kesempatan untuk sembuh. Asal kondisi emosinya benar-benar terjaga.
Ya. Bu Ambar, Pak Tama, ada satu hal yang ingin saya tanyakan. Iya, ada.
Apa dokter? Karena tadi.
Kita membahas masalah ini.

Kok aneh banget sih?
masa sampai sekarang belum ada yang ngabarin sih
Tentang keberadaannya ini sama si cantik.
Tadi Clara kan bisa sebadai kemarin.
Aneh banget deh. Edo.
Mama ada berita baru buat kamu.
Kamu tahu nggak?
Tadi mama arisan.
Terus Mama ketemu teman Mama yang namanya Ibu Widodo.
Eh, dia pakai perhiasan, Do.
Tapi perhiasannya ya, Do.
Kok berita kayak gitu mama bilang penting sih, Ma?
Itu mah sama sekali nggak penting, mah.
Sampai sekarang belum ada satu orang pun yang ngabarin.
Keberadaan ini sama si cantik.
Ya ampun, Do.
Kamu tuh dengerin dulu cerita Mama.
Mungkin aja berita dari mama ini ada kaitannya sama Indi.
Teman mama itu, Bu Widodo itu.
Pakai perhiasan sama seperti punya mama.
Yang Mama kasih sama Indi.
Masa sih, Ma?
Paling cuma.
Mas.
Sih, cuma mirip.
Ini Mama pinjam dari Bu Widodo.
Kalau perhiasan ini adalah yang sama.
Yang itu loh, Do.
Yang waktu itu Mama titip sama kamu.
Untuk dikasihin sama Indi.
Perhiasan ini Mama sendiri loh yang desain.
Jadi nggak mungkin orang lain punya.
Indi yang punya ini.
Terus Ibu Widodo belinya dari mana?
Dia beli di toko perhiasan.
Di daerah Batu Sari.
Menurut Mama sih, Do.
Indi menjual perhiasan itu.
Untuk modal hidupnya dia sama si Cantik.
mama tau alamat toko perhiasan itu

Sekarang juga Mama tanya.
Tanya alamatnya di mana.
Siapa tahu, Ma.
Ini tinggal di daerah situ.
Ayo Ma, cepet, Ma.
Akhirnya gue dapat petunjuk juga soal Indi sama si Cantik. Yes.
Hah, Ina Taylor.
Semoga aja usaha aku ini lancar deh.
Wah, ada penjahit baru.
Makanya Bu ngejahit di sini dong.
Saya itu lulusan sekolah desain di Perancis loh, Bu.

Desain desain saya bagus-bagus semua, Bu.
Dan kualitasnya pun terjamin.
Ibu mau nggak ngejahit di tempat saya?
Kalau selama masa promosi,
Diskonnya besar-besaran, Bu.
Mbak bisa bikin baju apa aja, Mbak.
Dari kebaya, gaun, kemeja pria bisa.
Habis itu baju pengantin juga saya bisa.
Berapa, Mbak? Ya tergantung bajunya. Biasanya sih paling murah 1,5 juta.
Dan bisa sampai 15 juta.
Mahal amat, uang segitu mah mendingan buat beli sapi, Mbak.
Lagian itu mah 5 bulan gaji suami saya, Mbak.
Buka jahitan nggak kira-kira ongkosnya.
Mendingan kita pulang udah yuk.
Bu, ibu kok pergi sih, Bu?
Kok pergi sih, gimana dong?
Dokter Effendi, gimana keadaannya Taufan, dok?
Pak Effendi, gimana? Tovan baik-baik aja kan?
Bagaimana keadaan Taufan? Taufan baik-baik aja kan?
Tadi Taufan sempat.
Sempat mengalami sesak nafas.
Itu tidak berlangsung lama kok.
Sekarang Taufan sudah tenang kembali.
Kondisinya sudah stabil.
Kenapa ini bisa terjadi, Fen?
Apa ada masalah dengan tubuh Taufan sekarang?
Dari apa yang saya periksa tadi,
Tidak ada masalah apa-apa.
Sesak nafasnya itu mungkin lebih kepada kaitannya.
Ya, bisa saja karena Taufan kan baru mengalami kecelakaan.
Jadi saya yakin sekali.
Taufan punya kesempatan untuk sembuh.
Asal kondisi emosinya benar-benar siap.
Ada satu hal yang ingin saya tanyakan.
Iya, ada apa dokter?
Selama Tovan mengalami koma,
Ada hal-hal yang
Membebani pikirannya Tovan?
Kalau hal itu.
Saya juga belum jelas, dokter.
Tapi selama Tovan koma,
Tovan selalu mengigau menyebut namanya Kamila.
Dan saat Taufan sadar,
Yang disebut pertama.
Apa itu yang dokter maksud?
Gangguan psikis yang dialami oleh Tovan.
Begini, Bu.
Ada satu hal.
Yang membuat saya.
Mila, baru saja papa kamu memeriksa Tovan.
Dan kamu tahu nggak, Mila? Papa kamu mau menjadi dokter pribadinya Taufan.
Dokter, Papa Effendi jadi dokter pribadinya Taufan.
Mudah-mudahan setelah ditangani oleh papanya Kamila ini.
Kesehatan Taufan akan lebih cepat pulih kembali.
Iya, kamu tenang saja. Fadil.
Pokoknya Papa akan memberikan yang terbaik, ya.
Demi kesembuhan saudara kembar kamu. Doakan saja ya.